Nagarunting ini? Ini adalah keris Nagarunting. Pusaka Istana Pajajaran.

Baiklah, akan kulepaskan saja.

Ajar! Lagi-lagi kau pergi dariku. Surawisesa!
Nagen, aing apa, aing apa. Barangkali kekebalan tubuhnya.
Akan luntur bila aku mengeluarkan kujang putih. Ya, ya, ya.
Hahaha.

Ia tak lagi kebal setelah terkena hantaman kujang putih.
Kujang Putih memang benar-benar luar biasa.
Budak itu keok.
Jangan kau takut.
Hadapilah sasaran itu.
Pindahkan tubuhku ke arah kirimu.
Lalu salurkan tenaga dalammu pada telapak tangan kananmu.
Jangan sampai ia terus mendesakmu.
potong tubuhnya lalu laselah didesakmu stmonkey

Aku
Aku
Aku
apakah ini dia
Sampai jumpa.